Pertama-tama saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih atas kerja keras PPATK.
Kementerian dan lembaga atas kerja kerasnya sehingga Indonesia telah menjadi anggota penuh.
Kadang saya juga melihat itu malu, karena di keanggotaan G20 yang belum masuk tinggal kita saja.
Yang lain sudah diterima sebagai anggota penuh FATF.
Untuk kerja keras PPATK dan kementerian lembaga.
Karena ini bukan hal yang mudah untuk bisa diterima.
Karena ini merupakan pengakuan dunia internasional atas efektivitas regulasi kita.
Implementasi di lapangan terhadap anti pencucian uang dan juga pendanaan terorisme di negara kita Indonesia.
Saya berharap keanggotaan penuh ini menjadi momentum yang baik untuk terus menguatkan komitmen pencegahan dan pemberantasan TPPU.
Sehingga kredibilitas ekonomi kita menjadi meningkat.
Kemudian juga persepsi mengenai sistem keuangan kita juga semakin baik, semakin positif.
Dan akhirnya ini akan mendorong berbondong-bondongnya investasi untuk masuk ke negara kita Indonesia.
Hadirin yang saya hormati.